Saudara, informasi lainnya, Mabes Polri mengakui ada anggota Densus 88 yang diamankan karena menguntit Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah.
Kadiv Humas Polri Irjen Sandi Nugroho menyebut anggota Densus 88 yang menguntit Jampidsus telah dijemput dan diperiksa oleh Biro Paminal Propam Polri.
Dari hasil pemeriksaan, Propam Polri menyatakan tak ada pelanggaran etik, disiplin, ataupun pidana yang dilakukan anggota Densus tersebut.
Memang benar ada anggota yang diamankan sana dan identitasnya memang benar anggota tersebut dan sudah dijemput sama Paminal.
Dan dari hasil pemeriksaan di Propam, seandainya ada permasalahan pasti akan disampaikan.
Memang benar kalau anggota sudah diperiksa.
Maka tadi hasil keterangan dari Pak Kadipropam, seandainya misalnya anggota melanggar etika, anggota melanggar tindak pidana.
Anggota melanggar tindakan disiplin atau yang lainnya, berarti Pak Kadipropam juga akan menyampaikan hal serupa.
Jadi dari hasil pemeriksaannya disampaikan tidak ada masalah.
Maka sampai dengan hasil pemeriksaan itu selesai, kami mendapatkan informasi seperti itu.
Wakil Ketua Komisi Hukum DPR fraksi Gerindra Habibur Rahman menyatakan,
Masih menunggu penjelasan resmi dan belum ada rencana memanggil Kapolri ataupun Jaksa Agung usai kasus.
Kami tidak ingin mengambil tindakan atau kebijakan berdasarkan asumsi.
Jadi soal peristiwa yang disebut.
Dugaan penguntitan dan lain sebagainya, kami menunggu saja apakah memang benar ada peristiwanya.
Sehingga kalau nggak ada informasi resmi yang signifikan, kami tidak bisa menindaklanjutinya dengan memanggil atau mengundang pihak tertentu.
Ya tentu saja nanti kita harapkan pemerintah ada semacam keterangan resmi ya.
Apakah itu tindakannya.
Tapi dengan pertemuan yang difasilitasi oleh Menko Polhukam, saya berharap ini sudah clear and clean.